Milih-milih pita capek juga ya.
Gara-gara Zara nih beli pita sampai 1 jam.
Sebenarnya kalian ikhlas nggak sih nemenin kita?
Udah yuk kita jalan lagi.
Yang namanya hantu itu ya pasti ada di mana-mana.
Terus kita harus gimana dong, Kak?
Rafa mau ketemu tuh pas lagi malam Jumat Kliwon.
Aduh, Rafa, kamu jangan kemakan omongan ayah deh.
Ayah emang begitu, suka nakut-nakutin.
Rafa, kamu gak usah takut. Aku juga udah cari di internet. Gak ada kejadian nyatanya. Itu cuma mitos. Jadi kamu gak usah takut.
Tahu Rafa, kamu gak usah lebay deh. Kamu harus bisa melawan rasa takut kamu.
Hujan di luar deres pisan.
Kok belum pulang-pulang habis nganterin jahitan?
Main kamarana sih barudak teh?
Di luar masih hujan.
Deres banget malah.
Kenapa ngajak aku ke sini sih, Kak?
Rumah kosong serem banget, Rafa takut.
Lagian rumahnya sama persis.
Kayak mimpi aku semalam, serem banget.
Rafa, udah dong.
Jangan mikir yang aneh-aneh.
Apalagi inget-ingetin mimpi serem.
Ngajak nuduh di sini.
Daripada kita kebasahan.
Mending duduk di sini.
Kak, itu, Kak, itu. Mana?
Gak ada apa-apa. Tadi ada tadi. Tuh ada.
Kamu pikirannya serem mulu sih.
Sepi banget nih malam ya. Mudah-mudahan aja ada yang mau beli sate. Sate, Bang.
Ada yang beli tuh. Iya, bentar, bentar. Alhamdulillah.
Mau berapa tus?
Kalau dikasih tau sama orang tuanya suka nggak nurut.
Udah dibilangin si Bella teh.
Bella, April, kalau mau pergi.
Sekarang udah hujan.
Minta dijemput, anterin payung.

suka seaneh anehnya aja itu mana kan

Saya RT di sini.
Bapak kayaknya bukan warga saya, Pak ya.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Malam Jumat Kliwon segera tiba.
Mereka akan datang.
Dan akan terjadi mimpi buruk.
Malam Jumat akan tiba.
Mimpi buruk akan datang.
Maaf Pak, saya kurang maksud.
Malam Jumat Kliwon.
Saya digodain hantu, Bang.
Sono bang, saya lagi jualan bang.
Ada hantu di sono, Bang.
Hantunya banyak banget, Bang.
Baru kali ini saya ngeliat hantu banyak banget, Bang.
Tuh hantu kondangan.
Aduh bang, percaya bang.
Banyak banget hantu di sono, Bang.
Aja.
Bang Keong. Duh.
Mau dimandiin gak, Cu? Ane udah mandi, yang belum mandi dia nih. Sembarangan kamu. Aku
Tuh mandi sehari 4 kali, berendam terus. Ah, masih aja bau. Mau dimandiin enggak, Cu? Mandiin malam-malam.
Siapa ya? Aduh. Ah, waduh, jangan-jangan. Aduh. Mau dimandiin nggak, Cu? Peot. Aduh, peot, peot banget mukanya. Aduh.
Lo ngomong aja ya berdua ya. Gue sebentar ya, mau ke belakang ya. Udah Ribut aja berdua. Ngapain?
Juga. Aduh.
Aduh, Dek.
Di.
Dor.
Dinding lari duluan.
Lu gua mau tinggal tapi gua nggak tega.
Ente kabur aja deh. Udah sono.
Gue duluan ya.
Ikhlas sih.
Udah yuk kita jalan lagi.
Ada yang tepuk tangan.
Tapi kan di sana gelap.
Enggak, aku takut.
Udahlah, kita lihat aja.
Gak usah takut.
Gak apa-apa, gak usah takut.
Untung aja aku bawa senter.
Gak ada siapa-siapa kok.
Kalian takut?
Terus siapa yang tepuk tangan?
Pak RT.